Pusat Pengendalian dan Pencegahan Penyakit Amerika Serikat mengkategorikan aktivitas menonton di bioskop sebagai kegiatan berisiko tinggi tertular COVID-19.
Hal ini dikarenakan bioskop merupakan ruang tertutup dengan ventilasi udara yang kurang optimal.
Pakar epidemiologi UCLA menyebut virus ditularkan melalui droplet saat bicara, tertawa, dan bernafas.
Bioskop memungkinkan seseorang bersama dengan orang tak dikenal selama 2 hingga 3 jam dan memungkinkan terjadinya penularan virus.
Bagi yang sudah mengunjungi bioskop, Anne Rimoin merekomendasikan untuk melakukan isolasi selama 14 hari.
Tinggal di rumah dan menghindari kontak dengan orang yang rentan terkena COVID-19.
Namun jika tetap ingin nonton di bioskop, pastikan Anda melakukan protokol kesehatan dengan benar.
Pastikan Anda dalam kondisi sehat.
Pakai masker dan face shield.
Menonton dengan masker dan pelindung wajah mungkin memang tidak nyaman.
Tapi cara ini setidaknya mampu melindungi Anda dari kemungkinan tertular COVID-19.
Kedua, pesan tiket secara online.
Sebisa mungkin Anda tidak bersentuhan dengan uang tunai saat berada di bioskop.
Pilih pakaian yang tertutup untuk meminimalisir anggota tubuh tertempel bakteri atau virus secara tidak langsung.
Dan jangan sering-sering memegang pakaian.
Jaga jarak aman, baik di dalam maupun di luar bioskop.
Cuci tangan sebelum dan sesudah menonton.
Jika kesulitan mengakses air mengalir, Anda bisa mengantongi hand sanitizer di mana pun Anda berada.
Jika Anda ingin membeli makanan dan minuman, jangan abaikan kebersihannya.
Terakhir, sepulang dari bioskop, segera mandi dan cuci pakaian Anda sebelum akhirnya bisa beristirahat di rumah.